Eh, lo ngaku ya kalau lo kesaing sama Kak Fanya.
Ih, baru nyadar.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
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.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
Asal lo tau ya, Vino itu ngedeketin lo ada maunya.
Dia cuma mau cari informasi soal Fanya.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
Lihat ini anaknya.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
Semua cowok yang Nadia suka diambil semua sama dia.
Itu maruk tau gak sih?
Karena dia selalu aja kalah.
Nat, kagak ada yang salah, kagak ada yang menang.
Lagian kenapa sih lo musuhan banget sama Vanya?
Emang begitu kenyataannya. Nah, dia bete.
Jadi bingung nih cara ngaturin lo berdua.
Ribut mulu kerjaannya.
Yaudah deh, Nya.
Fani masuk dulu ke kamar.
Dear Vanya, gue tahu mungkin lo udah bosen banget baca surat gue.
Perasaan gue selama ini sama lo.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
Ternyata selama ini gue salah berpikiran.
Kakaknya ternyata baik sama gue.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
Gak ada Vino lagi.
Mak, tinggi banget.
Beb, Beb, Beb, Beb, tungguin dulu dong, Beb.
Ah, tunggu apa lagi sih?
Dasar lu jadi cowok playboy banget.
Ih, katanya belum punya pacar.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
Selama ini gue hanya di PHP-in terus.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
Itu karena lo udah nikung kakak gue.
Dan udah manfaatin gue.
Gue udah baca kok surat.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
Enggak dong kakak sayang. Lo itu kakak terbaik gue.
Ya, walaupun kakak lebih cantik atau apa pun deh.
Buat Nya, lo sama Fanya tetep aja cantikan lo.
Lo tuh udah cantik, baik, periang, suka nemenin Nyak jalan-jalan.
Lu lihat Fanya tuh, mana pernah nemenin Nyak, yang ada keluyuran aja kerjanya.
Ih, Mia rese banget sih.
Oh iya kak, tadi gue ngeliat si Alden ditampol sama si Tolalit itu.
Kenapa sih masih deketin dia aja?
Ih, siapa juga yang ngedeketin dia?
Gue cuma pengen nyelamatin lo doang tau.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
Lo baik banget sih sama gue ya, sayang beneran gitu.
Sayang beneran sih jahat banget. Iya.
Aduh, senangnya.
Oh ya, kalau gitu sekarang lo selesaiin masalah sama Vino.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
Hafal banget suaranya Vino.
Keseleo lagi tangan gue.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
Vanya ngasih tahu ke lu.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
Lo inget gak waktu Gina ngebully lo di sekolah?
Itu semua buat lo.
Gak tahu, Pak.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
terima kasih udah nonton
sampai jumpa di video selanjutnya